Kedua-duanya kemarin ada di Pandora Cafe bersama ibu.
Salah satunya yang memerintahkan saya untuk membakar rumah makan di Jalan Sumbawa, Bu.
Yang satunya lagi, sepertinya itu bosnya, Bu.
Gue harus lebih dulu baca berkas itu dibanding Nino.
Biar gue tahu langkah apa yang harus gue ambil buat halangin Nino.
Bu, pasien atas nama Diki sudah selesai diperiksa ya.
Pasien juga sudah siuman. Ibu bisa temui pasien.
Oke, kalau gitu nanti saya masuk ya. Makasih ya.
Kamu gak apa-apa kan?
Aku gak apa-apa kok, Pak.
Makasih ya Pa, Papa udah datang ke sini. Aku jadi ngerepotin Papa.
Jadinya. Papa tuh khawatir sama kamu. Ini udah malam, jam berapa ini, Nak?
Maafin aku ya, Pak. Papa jadi khawatir sama aku.
Ini aku mau ngecek keadaannya.
Ya, ke dalam yuk.
Nanti kalau misalkan dia udah baik-baik aja, nanti kita pulang.
Tadi ada luka di bagian kaki, Pak, Bu, tapi sudah diobati. Selebihnya tidak ada kondisi yang serius.
Silakan Pak, Bu, saya permisi.
Ya, makasih ya.
Terima kasih ya, Bu. Ibu telah membantu.
Sama-sama, Pak. Udah, jangan duduk dulu ya.
Istirahat aja dulu, Pak.
Ya, istirahat aja dulu ya.
Jadi ternyata bapak dan ibu yang telah menyelamatkan saya.
Tadi saya nyelamatin bapak. Ini papa saya.
Udah, pokoknya Bapak tenang aja, Bapak istirahat aja malam ini ya. Besok boleh pulang.
Untuk masalah biaya udah saya yang tanggung sendiri, oke?
Terima kasih, Ibu.
Ibu yang waktu itu ada di Pandora Cafe kan, Bu? Beberapa hari yang lalu.
Oh iya, saya lagi ada di Pandora Cafe. Kok Bapak tahu?

Saya kerja di situ sebagai tukang parkir, Bu.
Tapi bukan hanya itu, saya sudah pernah melihat ibu dan bapak sebelumnya.
Saya minta maaf sama bapak dan ibu.
Karena saya telah mencoba mencelakai bapak dan ibu.
Tapi justru ibu telah menolong saya hari ini.
Saya jadi merasa.
Malu sama ibu dan bapak.
Tunggu, mencelakai saya sama anak saya, maksudnya apa nih?
Ya Allah, malah ada korban. Padahal tadi waktu aku bakar, restoran dalam keadaan kosong.
Gara-gara saya, pasti bapak itu terluka cukup parah.
Maksud Bapak kejadian kebakaran itu?
Ya, memang ada yang menyuruh saya untuk melakukan itu, Bu.
Dan yang menyuruh saya adalah.
Orang yang bersama ibu di Pandora Cafe.
Baik, Pak.
Saya nggak tahu namanya, Bu.
Kedua-duanya kemarin ada di Pandora Cafe bersama ibu.
Salah satunya yang memerintahkan saya untuk membakar rumah makan di Jalan Sumbawa, Bu.
Yang satunya lagi, sepertinya itu bosnya, Bu.
Berarti kebakaran itu semua rekayasa massal.
Kok udah ada ambulans?
Siapa yang pesan?
Pak, makasih ya.
Tapi Pak, kalau boleh tahu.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
Rumah makanku. Astagfirullah ya Allah, ini benar-benar.
Di luar perkiraan saya. Padahal.
Al yang sudah menolong.

Bapak boleh balik duluan.
Kalau begitu saya permisi, Bu.
Semua itu semua akal-akalan kamu, Mas.
Biar bisa menikah aku dengan cepat waktu itu.
Agar kamu bisa segera menuntaskan dendam kamu, Mas.
Ini sama sekali nggak terlintas dalam pikiran kamu, Mas.
Kalau kebakaran itu bisa menjaga papa.

Salah apa-apa sama kamu, Mas.
Apa kamu sama sekali tidak peduli dengan nyawa papa?
Kamu bener-bener keterlaluan, Mas.
Apa?
Tahu ini membuat kamu.
Makin sulit.
Makin susah untuk mengambil keputusan.

Kamu masih punya tempat untuk.
Kamu punya Allah.
Kamu selalu dibimbing.
Untuk selalu ada dalam jalannya.